Pansus Hak Angket KPK berencana mengunjungi rumah aman KPK yang digunakan penyidik KPK untuk mengakomodasi saksi.
Hal itu terkait dengan informasi yang diterima Pansus bahwa KPK menggunakan tempat itu untuk menekan saksi agar memberi keterangan palsu.
Informasi keberadaan rumah aman KPK diungkapkan oleh Miko yang menjadi saksi kasus mantan Ketua MK, Akil Mochtar.
Dalam rapat dengar pendapat dengan Pansus Angket KPK, Miko mengungkapkan dirinya ditekan oleh penyidik KPK agar memberikan keterangan palsu.
Pansus kemudian menyebut rumah aman itu sebagai rumah sekap.
Dari informasi yang dikumpulkan oleh Pansus Angket KPK, rumah sekap KPK berada di wilayah Depok, Jawa Barat dan Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Mereka ingin mengetahui apakah betul ada penyimpangan-penyimpangan yang dilakukan oleh KPK. Kalau misalnya ada penyimpangan, mereka juga ingin memberikan suatu saran sehingga apa penyimpangan-penyimpangan ini jangan sampai terjadi oleh KPK.
Menanggapi hal itu, KPK mempersilahkan anggota Pansus Hak Angket KPK untuk mengunjungi rumah aman atau safe house milik KPK.
Humas KPK Yuyu Andriati menyampaikan bahwa KPK sama sekali tidak keberatan atas niatan DPR yang bersikeras ingin mengunjungi safe house KPK.
Hal itu sekaligus untuk membuktikan bahwa sebutan rumah sekap itu tidaklah benar.
Menurut.
Pihak KPK, safe house atau rumah aman digunakan KPK untuk melindungi saksi yang dikhawatirkan akan mendapatkan intimidasi dalam menyampaikan kebenaran.
Meski KPK menyatakan tidak keberatan atas rencana anggota pansus tersebut.
Pihak KPK berharap agar tim Pansus Hak Angket KPK tidak malah merugikan upaya-upaya perlindungan saksi dan korban di masa mendatang.
Pansus angket KPK mengunjungi rumah aman KPK.
Yang digunakan penyidik KPK untuk akomodasi saksi.
Hal itu terkait dengan informasi yang diterima Pansus bahwa KPK menggunakan tempat itu untuk menekan saksi agar memberi keterangan palsu.
Kita kembali sapa produser lapangan CNN Indonesia Nur Aspasya di Rumah Aman KPK Depok, Jawa Barat.
Sisi, selamat sore Sisi.
Sisi, sebelum saya bertanya tentang hasil kunjungan pansus angket KPK.
Mungkin Sisi bisa sedikit memberikan deskripsi seperti apa safe house milik KPK di Depok ini, Sisi.
Ya, selamat sore Yuda. Baru saja Pansus KPK tadi bergegas pulang menuju DKI Jakarta.
Dan mereka juga tadi menyelidiki dan kemudian meninjau kembali untuk rumah safe house yang berada di wilayah Depok ini.
Dan rumah ini memang diklaim sebagai salah satu tempat penyekapan dari saksi mantan Ketua MK.
Akil Mochtar, yakni Miko, yang tadi juga ikut dalam kunjungan dan peninjauan tersebut.
Yang mengatakan bahwa dia pernah disekap di dalam rumah ini.
Tapi saya juga akan melihat, mengajak Yuda dan juga tentunya saudara CNN Indonesia untuk
Safe house ini sendiri terdiri dari tiga kamar utama.
Begitu. Dan tadi Miko mengatakan di dalam rumah ini dia sempat ditanyakan atau kemudian sempat juga merasa ditekan oleh pihak.
Lembaga anti rasuah Komisi Pemberantasan Anti Korupsi begitu.
Untuk kemudian ditanya sejumlah terkait kasus penyuapan Akil Mukhtar.
Dan kemudian di dalam rumah ini juga dia sempat ditekan oleh pihak keamanan.
Di mana saat itu Miko mengatakan dia juga tidak diberikan jawaban kepastian apakah
Yang harus dilakukan di rumah ini dan hanya diberikan kemudian waktu untuk menunggu.
Dan banyak sekali pihak keamanan yang berada di dalam rumah ini ketika saat dia ditanyain soal.
Terkait dengan kasus penyuapan Akhil Mukhtar tersebut.
Dan tadi juga Miko juga kembali menyinggung nama penyidik KPK yang kemarin juga baru diserang oleh
Disiram air keras Novel Baswedan yang dirasa oleh Miko juga salah satu pihak yang terlibat.
Dalam penyekapan dia terkait dengan kasusnya penyuapannya Ketua MK beberapa tahun lalu Akil Mochtar.
Dan di rumah ini
Merupakan rumah yang dimiliki oleh seorang pria yang berdomisili di Lenteng Agung begitu.
Dan untuk kisaran harganya ini sekitar 25 juta per tahunnya, dan dalam rentang kalau misalkan warga ingin
Mengontrak begitu di rumah ini dikenai biaya sekitar 2 sampai 3 juta.
Tapi dalam 3 tahun belakangan, tadi pengurus dari rumah yang diklaim sebagai rumah sekap oleh pansus dari DPR ini.
Belum memiliki tuan rumah begitu, belum memiliki penghuni begitu, dan hanya dikunjungi sesekali.
Oleh sang pemilik rumah yang berinisial Y begitu.
Dan tadi juga dari pihak DPR, tadi kami juga sempat berbincang begitu dengan Wakil Ketua Pansus Taufiqulhasbi.
Yang mengatakan bahwa mereka sepakat bahwa hasil kunjungan ini menyimpulkan bahwa ini merupakan rumah sekap.
Yang digunakan oleh lembaga anti rasuah Komisi Pemberantasan Korupsi dan bukan kategori safe house.
Dan mereka mengatakan akan membawa ke tingkat yang lebih tinggi dalam regulasi sesuai dalam regulasi undang-undang.
Begitu, karena ini juga merupakan temuan terbaru dan saat ini tim pansus dari KPK sendiri sudah bergegas menuju Kelapa Gading.
Yang juga mereka merasa bahwa itu salah satu rumah yang digunakan, rumah penyekapan oleh KPK untuk kemudian menekan para saksi.
Memberikan keterangan palsu dengan klaim bahwa itu merupakan rumah safe house.
Ya, Sisi, berarti diasumsikan pansus angket KPK tidak merasa puas dengan kondisi rumah tersebut.
Lalu apakah tadi Sisi sempat bertanya sebenarnya safe house yang ideal yang ada dalam paradigma atau perspektif dari anggota dewan itu seperti apa mungkin Sisi?
Ya, Yuda, tadi saya juga sempat berbincang dengan salah satu anggota pansus.
Dari fraksi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan, Effendi, dia mengatakan bahwa sedianya dari segi regulasi ini sudah menyalahi peraturan.
Karena KPK sendiri tidak memiliki wewenang atau tupoksi untuk kemudian mengajak saksi ataupun melindungi saksi karena semuanya itu sudah dalam tupoksi LPSK.
Dan yang kedua juga mereka cukup percaya dengan informasi yang diberikan oleh saudara Miko tersebut yang memang diduga kuat keponakan dari penyuap dari kasusnya Akil Mochtar.
Dia mengatakan bahwa dia pernah.
Disekap begitu dalam rumahnya KPK, dan kemudian dia juga ada informasi bahwa penyekapan tidak juga hanya terjadi pada kasusnya Miko, tapi juga salah satunya menimpa mantan Menteri Kelautan Rohmin Dahuri begitu.
Dan tadi juga dari tim DPR memastikan bahwa ini merupakan salah satu bukti ada sedikit penyelewengan kekuasaan yang digunakan oleh lembaga anti rasuah tersebut terkait dengan wewenang mereka menangani saksi.
Dan mereka memastikan bahwa ini akan dibawa ke ranah yang lebih tinggi.
Karena dari
Menurut mereka bahwa KPK sendiri dari segi tupoksi sudah menyalahi aturan karena aturan menangani saksi tersebut di bawah wewenang LPSK.
Baik, Sisi, terima kasih untuk laporan Anda.
Selamat bertugas kembali.
Nur Aspasya dari Depok, Jawa Barat.
Terima kasih untuk informasi Anda.